Jumlah pasien rawat inap baru tercatat 44 orang, sedangkan 29 pasien dinyatakan sembuh dan 1 pasien dirujuk.
Jumlah pasien yang sedikit membuat tower yang digunakan terlihat sepi.
Begitu juga pada saat kegiatan olahraga, tampak tidak banyak peserta pasien yang ikut.
Kondisi di RSDC Wisma Atlet Kemayoran saat ini sudah jauh membaik dibanding 2-3 bulan yang lalu.
Di mana jumlah pasien yang dirawat mencapai puncaknya pada tanggal 30 Juni 2020.
Namun kondisi kritis saat itu masih hangat dalam ingatan para tenaga kesehatan. Salah satunya Safarudin.
Perawat 27 tahun asal Rejang Lebong, Bengkulu tersebut ketika itu bertugas menangani pasien di ICU.
Pria yang sudah sejak 28 Maret 2020 bertugas di RSDC Wisma Atlet Kemayoran mengaku.
Baru pertama kali melihat pasien dengan jumlah yang membludak selama karirnya.
Ia pun menyebut.
Kerap menangis melihat pasien yang jumlahnya bisa mencapai ratusan setiap hari terus berdatangan.
Saya seorang perawat pasti sangat sakit ya, karena ada beberapa kali terjadi itu.
Sempat ada anak yang usia 10 tahun sampai sujud sama saya minta tolong ibunya diselamatkan.
Itu sangat teriris sebagai seorang nakes di sini melihat keadaan kondisi seperti itu.
Pengalaman serupa dialami Natasha Anjasmara, dokter jaga di IGD RSDC Wisma Atlet Kemayoran asal Bali.
Yang berusia 22 tahun.
Perempuan yang semula tidak mendapat izin dari orang tuanya untuk bekerja sebagai sukarelawan itu menceritakan.
Atau 5 dokter harus menangani ratusan pasien IGD dengan kondisi serba terbatas.
Dari yang kita punya kapasitas 30 orang, jadinya bisa sampai 140 orang.
Dan itu pun karena kita punya ICU, HCU, dan IMCU juga terbatas.
Jadi pergeseran pasien juga stagnan.
Pasiennya nambah terus, tapi nggak bisa naik.
Nah, jadi IGD itu jadinya suatu tempat yang memang kacau balau.
Para tenaga kesehatan bersyukur kini kondisi sudah membaik dan jumlah yang dirawat terus menurun.
Jumlah tenaga kesehatan yang bertugas mencapai 2.300 orang.
Bahkan lebih banyak daripada jumlah pasien yang dirawat.
Meski begitu, jumlah kesehatan akan terus dipertahankan untuk mengantisipasi ancaman gelombang ketiga.
Nakes adalah tetap standby sesuai dengan kebutuhannya.
Karena kita tetap sesuai arahan pimpinan, kita harus tetap standby sampai benar-benar COVID ini dinyatakan sudah tidak ini lagi.
Para tenaga kesehatan.
Berharap masyarakat tidak terbuai oleh kondisi pandemi yang membaik dan senantiasa mematuhi protokol kesehatan untuk mencegah penularan COVID-19 yang telah merenggut lebih dari 140 ribu nyawa itu.
Arya Dita Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.